Cepetan dong, Rum. Kalau Umi udah pusing nih ah. Ya sebentar dong Umi, sabar. Ini udah sampai kan. Eh, ini.
Juga orang tua nggak tahu diri, sakit-sakit ditolongin nggak terima kasih, cerewet banget.
Biarin aja, Rum, suruh jalan sendiri. Eh, diam lo. Ini urusan gue sama anak gue. Sama lo gue kagak ada urusan. Aduh, udah deh, Umi. Nggak
Ribut-ribut ya. Udah ah. Iya, mulai melulu habisnya. Bang Rahmadi, lebih baik sekarang Bang Rahmadi pulang aja deh. Kasihan Umi sama
Abah mau istirahat. Oh ya udah kalau gitu abang pamit dulu sama Abah sama Umi ya. Nggak usah.
Nanti Rum pamitin. Ya udah kalau gitu, abang pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Yuk. Biarin aja ome lo suruh jalan sendiri. Ajar lo. Udah.
Kan tadi saya udah bilang kelanjutannya akan kita selesaikan dengan cara musyawarah mufakat.
Soalnya mereka nih biang kerok yang bikin warga di sini kagak akur. Iya kagak?
Ya udah dah. Sekarang kalian pulang deh semua pada ya. Bubar, bubar, bubar. Baiklah, Pak Haji, kalau.
Gitu, saya atas nama semua warga mohon maaf yang sebesar-besarnya karena kita sudah ikut.
Menzolimi keluarga Pak Haji Sulam. Iya, udah. Kami sekeluarga udah maafin kok.
Nggak seru nih, nggak asik ah.
Atika, mendingan Atika juga pulang dah, ya. Kagak mau. Ibu-ibu. Apaan sih nih? Kedeket lagi. Ye.
Aduh.
Udah lah, Cing, kita juga pulang aja yuk.
Yaudah deh.
Apa masih lu mau perkarain?
Lebih baik Pak Haji sama Bu Haja Maimunah.
Nah, ya pulang deh.
Kita kan lagi menjalankan ibadah puasa nih.
Ada baiknya kalau kita concern sama ibadah kita.
Betul nggak, Pak Haji?
Aye boleh pulang juga ya Pak Haji ya?
Ya udah silakan ya. Makasih banyak ya, Pak. Ya. Banyak, makasih banyak ya. Banyak, Pak.
Assalamualaikum. Menurut Bu Hajah,
Gimana kejadian warga.
Harusnya bisa gunain.
Cara yang lebih santun.
Menzolimi keluarga kita.
Jadi mereka itu kudu dikasih sanksi.
Roh, ini ncing bilangin ya.
Jangan sampai pikiran, emosi, sama perasaan lo itu ditunggangin setan.
Nanti lo bisa kebawa amarah sama dendam.
Bener tuh, Rob.
Lu jangan kebawa emosi.
Nanti disebut namanya jadi pengikut setan.
Ya udah, mengenai sanksi mah dipikirin nanti aja lah.
yang penting sekarang warga sudah tahu
Siapa yang salah, siapa yang benar.
Gue juga berusaha untuk sabar.
Ncing juga berusaha untuk sabar.
Kalau kita sabar, insya Allah nih.
Bayi yang ada di perut lo nih nanti keluar.
Jadi anak yang sabar.
Nggak belingsatan.
Bang, tapi Roh pengen.
Yang salah itu kudu dikasih sanksi, Bang.

Rob.
Enggak.
apakah kamu jahat
Tapi bukan soal kerjaan.
Boleh dong. Kenapa?
Gini, barusan aku ditelepon sama pengacara aku.
Dia suruh aku datang ke pengadilan besok.
Untuk memberi kesaksian aku di pengadilannya Firman.
Aku berharap semuanya berjalan dengan lancar.
Ya walaupun jujur aja aku.
Aku ngerasa gak tenang sekali mikirin itu.
Tapi aku yakin, Rek.
Kamu bisa menyelesaikan masalah ini dengan baik.
Aku akan lebih tenang kalau melewati masalah ini bersama kamu.
Kamu itu adalah perempuan yang baik.
Siapa pun pria pasti.
Akan menerima kamu dengan tangan terbuka.
Dengan senyum di wajahnya.
Dan hati yang tulus.
Aku gak menginginkan banyak laki-laki.
Tetapi hanya menginginkan satu laki-laki.
Yang saat ini sedang berdiri di hadapan aku.
Hei, kok melamun sih?
kok ke pabos dulu ya
Tenang, semua bisa selesai kok.
Aduh, Rum, cepetan dong, Rum.
Kalau Umi udah pusing nih ah.
Ya sebentar dong Umi, sabar.
Ini udah sampai kan.
Eh, ini juga orang tua.
Gak tahu diri sakit-sakit.
Ditolongin gak terima kasih, cerewet banget.
Biarin aja Rum, suruh jalan sendiri.
Ini urusan gue sama anak gue.
Sama lu gua kagak ada urusan.
Aduh, udah deh Umi, gak usah ribut-ribut.
Lebih baik sekarang Bang Ramadi pulang aja deh.
Kasian Umi sama Abah mau istirahat.
Oh ya udah kalau gitu abang pamit dulu sama abah sama umi ya.
Gak usah, nanti Nung pamitin.
Ya udah kalau gitu, abang pamit ya.
Biarin aja umi lu suruh jalan sendiri.
Udah, udah, udah. Udah yuk.
Cing, kursi roda dong.
Ah, situ juga aman.
Emang bener-bener kurang ajar tuh si Sulam.
Iya Mi, Abah rasa si Sulam kali ini sudah bermain cantik, Mi.
Emang dia bermain cakep, tapi dengan hati yang busuk. Asal tahu aja.
Kalau dia sudah memaafkan Mali dan Tarmiji, Mi, terus habis itu memaafkan Abah.
Habis sudah Mi, habis kita Mi, habis kagak ada sisanya lagi.
Kalau nanti Sulam melakukan itu, Mi, semua simpati dan kehormatan kita bakal diboyong si Sulam, Mi.
Emak sama keluarga yang lain.
Umi yakin si Sulam ini udah ngerencanain lama. Yakin Umi.
Bener ya, licik orangnya mi.
Nggak salah ya pola pikir Abah sama Umi.
Rum, lu jangan sok tau ya.
Salahnya di mana?
Jangan bikin Abah sama Umi tambah pusing, Rum.
Gini loh, Bah, Mi. Kalau Bang Sulam udah ngerencanain semuanya itu dari dulu,
Dan kalau emang Bang Sulam itu orang jahat, Bang Sulam pasti udah ngelaporin Abah sama Umi ke kantor polisi.
Dan Abah sama Umi pasti sekarang udah di penjara. Karena Abah sama Umi itu kan udah nyebarin fitnah palsu tentang Bang Sulam.
Abang tuh dituduh menyembunyikan fakta hukum.
Udah tahu yang nabrak rawun bukan Haji Sulam.
Pakai disebarin berita bohong.
Hukumannya berat tuh. Bisa seumur hidup.
Ngawur lu kok ngomong. Seumur hidup itu hukuman teroris. Sotoy lu.
Sotoy, sotoy apa bang? Sotoy Madura, sotoy Babat.
Apa sotoy Padang murah 10.000, mangkok bawa sendiri.
Ajar bener lu.
Eh, lu berdua nih dengerin ya. Si Sulam tuh paling seneng diangkat-angkat.
Biar dikatain malaikat ame warga. Udah gitu dia tuh.
So.
bibir buang aja nicu gua